Ketika mendengar ibunda telah meninggal.
Sedih hati ini, Ibu.
Ketika menikah, ibunda telah tiada.
Begitupun aku, putraku.
Saat aku mengetahui kau meninggal.
Dan jasadmu dikuburkan.
Namun aku tidak sempat.
Jurus penghancur roh sangat berbahaya.
Tidak mungkin.
Tidak sembarangan orang memasuki makam.
Benar kata Syekh Guru.
Jurusnya sangat berbahaya.
Tapi, kenapa dia tidak jadi membunuhku?
Kenapa dia belokkan jurusnya ke arah yang lain?
Aku tidak mungkin membunuh putraku sendiri.
Berbicara apa kau?
Kau bukanlah ibundaku.
Kau adalah Ratu Junti.
Ini adalah ibunda.
Dewata Agung telah mengatur semua ini.
Sukma ibunda berada di dalam jasad Ratu Junti.
Rai, di mana kau, Rai?
Sudah kuputari jurang ini.
Di mana Rai berada ya Allah?
Aku tidak boleh menyerah.
Aku harus mencari.
Rai Surawisesa.
Apa kau baik-baik saja, Rai?
Aku tidak boleh menyerah.
Aku harus bertanggung jawab.
Untuk menemukan
Surawisesa.
Tenagaku sudah mulai habis.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Maafkan aku, Rai.
Akhirnya kita bertemu lagi.
Lepaskan aku, Mahesa.
Lepaskan saja sedih.
Kau bersusah payah.
Kau tidak akan bisa melepaskan.
aku akan mencari dia
Aku merasa semakin sesak.
Kau tidak akan sanggup melepaskan itu.
Karena tali itu sudah kupagar.
Dengan tenaga dalamku.
Dan tenaga tidak akan cukup untuk melepaskannya.
kau tak merasa senang
Calon Ratu Pajajaran.
Tidak biasanya berjalan sendirian di malam-malam begini.
Hamba sama sekali tidak melihat Gusti Ratu ada di sini.
Kau tidak perlu meminta maaf padaku.
Justru aku yang harus meminta maaf pada calon Ratu Pajajaran.
Tapi ada masalah apa sehingga Gusti Ratu mengatakan demikian?
Kau pikir aku tidak tahu rencana busuk apa yang berada di otakmu?
Hamba sama sekali tidak mengerti.
Aku melihat kau semakin lama semakin dekat dengan Raden Walang Sungsang.
Aku tahu apa yang kau incar.
Tapi ingat, Prasini.
Raden Walangsungsang tidak akan pernah menjadi Raja Pajajaran.
Jadi sebaiknya kau kubur saja dalam-dalam mimpimu itu sebagai permaisuri Pajajaran.
Tapi demi Dewata yang Agung.
Tidak pernah hamba memikirkan hal itu sedikit pun.
Bermimpi untuk menjadi permaisuri adalah mimpi yang sangat muluk.
Hamba tahu siapa diri hamba.
Sadar akan hal itu.
Sehingga tidak pernah sedikit pun terlintas dalam benak hamba.
Untuk menjadi permaisuri.
Maafkan hamba, Gusti Ratu.
Jika ada kesalahan hamba yang melukai hati Gusti Ratu.

Aku.
sebagai pembawa ke dunia
sebagai pembawa ke dunia
sebagai pembawa ke dunia
sebagai pembawa ke dunia
sebagai pembawa ke dunia
sebagai pembawa ke dunia
Aku
sebagai pembawa ke dunia
Aku
sebagai pembawa ke dunia
Putra.
Mengapa?
sebagai pembawa ke dunia
sebagai pembawa ke dunia
Tidak. Tidak.
Kau bukan.
Ibundaku.
sebagai pembawa ke dunia
sebagai pembawa ke dunia
sebagai pembawa ke dunia
Ini.
Aku.
sebagai pembawa ke dunia
Padamu.
Aku.

Ibunda, kau tidak tahu betapa sedihnya aku, Ibunda.
Ketika mendengar ibunda telah meninggal.
Sedih hati ini, Ibu.
Ketika menikah, ibunda telah tiada.
Begitupun aku, putraku.
Saat aku mengetahui kau meninggal.
Dan jasadmu dikuburkan.
Namun aku tidak sempat melihatnya.
Ketika aku di liang lahat.
Menurunkan jasadmu ini.
Aku seperti tidak ingin meninggalkan kuburanmu ini.
Aku selalu ingin mendekati ibunda.
Selalu tidak ingin jauh dari ibunda.
Terima kasih Dewata Agung.
Tidak sulit untuk meyakinkan putraku Walang Sungsang.
Ini adalah kebesaran Allah Subhanahu wa taala.
Yang Allah firmankan di dalam Al-Quran surat Al-Imran.

26 dan 27.
Engkau masukkan malam ke dalam siang.
Engkau masukkan siang ke dalam malam.
Engkau keluarkan yang hidup dari yang mati.
Engkau keluarkan yang mati dari yang hidup.
Engkau beri rezeki.
Kepada siapa yang kau kehendaki.
Maha benar Allah.
Dengan segala firman-Nya.
sampai jumpa lagi